Cuman mau make sure aja. Kita jadikan ketemuan di Coffee City. Jadi, saya udah nanti hari ini untuk dengar penjelasan Mas Surya.
Semoga aku bisa menjelaskan masalah ini dengan jelas dan Irfan.

Situasinya seperti apa. Aku sengaja nggak ngajak kamu karena pasti kamu nggak nyaman. Ya. Iya. Iya, emang sebaiknya kamu aja sendiri ya. Dan tolong kamu ngobrol sama Irfan.
Sampai dia benar-benar ngerti. Karena kita kan juga jadinya nggak tenang kalau masalah yang udah lewat diungkit-ungkit lagi. Masalahnya kan udah.
sampai jumpa di video selanjutnya
Suami posesif banget ya. Bukan posesif, tapi menjaga. Menjaga agar semuanya aman. Kalau kamu tiba-tiba mules, sakit perut lagi, kan saya juga yang repot. Oh, berarti kamu nggak ikhlas dong, Mas. Bukan nggak ikhlas.
Basket, lihat-lihat. Ini dosen kamu lagi hamil. Ya, maaf Om. Dia jangan marah-marah. Enggak sih, nggak marah-marah, cuma ngasih tahu. Balikin, balikin. Yuk. Kok keren banget sih kamu, Mas? Aku baru tahu emang kamu bisa main basket. Saya dulu mantan atlet. Udah biasa.
Kayak gini. Yuk. Aduh, kok makin ya aku deh. Makin apa? Ya makin cinta sama kamu, Mas. Pagi. Pagi, Bu Andin. Bu, saya mau nanya, Vera ada nggak? Kebetulan saya baru datang, belum sempat lihat Vera hari ini aku. Oh gitu, ya. Terima kasih banyak ya. Kalau gitu.
Saya permisi, Bu, Pak. Apa jangan-jangan dia belum datang kali, Mas? Atau nggak dia nggak masuk? Coba cari tempat lain aja. Din, Val. Kak Rafael. Kak, aku lagi nyari Vera. Kamu lihat nggak? Vera? Barusan aja gue ketemu di atas nih, di kafetaria. Kafetaria? Iya. Oke, makasih ya, Kak. Kita sana ya. Naik lift, jangan naik tangga. Saya udah nurutin kamu tadi naik tangga ya. Yaudah, sekarang naik lift. Ya. Permisi ya. Silakan, Pak. Ada apa lagi ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Van, cuman mau make sure aja. Kita jadikan ketemuan di Coffee City? Jadi, saya udah nanti hari ini untuk dengar penjelasan Mas Surya.
Jelaskan masalah ini dengan jelas dan Irfan bisa mengerti. Sayang, tolong aku datang ke rumahku.
Besok malam, pastikan gak ada yang ikutin kamu. Cari HP ku di bawah.
Tempat tidur. Serahkan ke polisi. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area. Aduh, ayo dong. Dennis. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di Kenapa sekarang HP-nya Dennis nggak aktif lagi ya? Apa
Sengaja dia matiin. Padahal dia sempet chat aku kemarin. Apa Dennis dalam bahaya ya? Oke, kita udah sampai. Kenapa sih kalau dianterin pacar, dianterin calon

sampai jumpa di video selanjutnya
Saya mau dengar semuanya.
Atas kebohongan Elsa.
Mas memang gak bisa berbuat banyak.
Hubungan darah terdekat yang dimiliki Andin siapa ya?
Dia harus minta tolong ke siapa?
Kalau bukan ke ayahnya sendiri.
Mas Surya nggak tahu soal perbuatannya Elsa.
Mas bener bener gak tahu.
Pada saat itu Mas nggak tahu.
Mas baru tahu belakangan ini.
Setelah semua bukti memang mengarah ke Elsa.
Saya ini saksi bisu.
Apa yang Mas Surya pernah sembunyikan.
Tentang hubungan Mas Surya dengan Kak Sofia.
Apa jaminannya Mas Surya sudah berkata jujur sekarang?
Hukuman atas perbuatan itu.
Ya, Sarah dihukum.
Kalau dari berita yang saya baca.
Elsa masuk di bulan Juli.
Dan Mbak Sarah masuk di bulan yang sama.
Lalu kenapa Mbak Sarah bisa bebas?
Sarah mengajukan banding.
Untuk bisa membantu Elsa.
Enak banget ya.
Andin dipenjara 4 tahun.
Enggak, Sarah baru masuk di bulan ketiga udah bebas.
Saya nggak bisa dengar kenyataan seperti ini.
Bagi saya Mas Surya tetap gak adil sama Andin.
Kamu harus tahu, Van.
Mas dan Sarah.
Sudah minta izin.
Dan mendapatkan persetujuan.
Dari Andin dan keluarganya Aldebaran.
Untuk naik banding.
Kamu harus tahu itu, Van.
Tapi Mas Surya bisa bayangin nggak kalau Kak Sofia masih hidup?
Dan dia tahu perlakuan tidak adil ini.
Jelaslah saya nggak bisa terima.
Saya punya amanah untuk jagain Andin.
kamu pasti bisa berjaya